Praktisi media Najwa Shihab muncul jadi salah satu kandidat calon presiden 2024 dari Partai Buruh.
Tiga kandidat capres lainnya adalah Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, dan Said Iqbal.
Dalam rapat kerja nasional Partai Buruh yang digelar di salah satu hotel di kawasan Jakarta Barat,
Pada Selasa siang, nama Najwa Shihab muncul sebagai calon alternatif yang diusulkan oleh kader Partai Buruh dari tiga provinsi.
Adapun Ganjar Pranowo diusulkan oleh kader dari 15 provinsi.
Kemudian Anies Baswedan diusulkan oleh 6 provinsi.
Sementara Said Iqbal diusulkan oleh 14 provinsi.
Namun nama tersebut belum final.
Partai Buruh masih akan menggelar konvensi nasional sebelum akhirnya mengusung satu nama untuk calon presiden dan wakil presiden.
Tentu Mbak Najwa belum tahu. Kita akan datang nanti ke Mbak Najwa siapa.
Kita akan datang ke Pak Ganjar, kita akan datang ke Pak Anies.
Ini loh rekomendasi Partai Buruh.
Apakah bapak-bapak, ibu-ibu bersedia untuk mengikuti konvensi partai?